Antrian warga yang hendak mengisi tabung oksigen tampak mengular di sebuah depot di kawasan Tebet, Jakarta Selatan.
Pemandangan seperti ini lazim terlihat sejak 5 hari terakhir.
Pemilik depot menuturkan memang terjadi lonjakan konsumen lebih dari dua kali lipat.
Jika biasanya dalam sehari ia menjual sebanyak 50 hingga 60 tabung oksigen,
Namun kini melonjak menjadi 100 sampai 150 tabung oksigen.
Harga pengisian pun kini sudah mulai merangkak naik.
Biasanya untuk mengisi tabung berukuran 1 meter kubik dikenakan harga Rp15.000, kini menjadi Rp18.000.
Sementara untuk harga tabung melonjak dari sekitar 700 hingga 900 ribu rupiah untuk ukuran 1 meter kubik.
Kini sudah menyentuh harga Rp2 juta.
Itu pun saat ini sudah tidak ada stok.
Kalau isinya sih kata pabriknya sih mereka lebih mengutamakan yang buat ke rumah sakit dulu.
Nah, makanya stok yang di depot-depot agak dikurangin gitu.
Di Pasar Pramuka Jakarta.
Yang menjadi sentra obat dan alat kesehatan pun serupa.
Sejak beberapa hari terakhir, tabung oksigen langka.
Kecurigaan adanya penimbunan memang mencuat, namun belum terbukti.
Indikasi kesalahan mungkin ada.
Dan kami pun yang kami takutkan itu juga.
Ada spekulan-spekulan yang tidak bertanggung jawab.
Yang ingin menimbun oksigen ini gitu.
Maka kami juga bermohon ke pihak kepolisian untuk menindak mereka semua itu.
Kalau ada gitu.
Kelangkaan oksigen ini memang harus segera dicari.
Penyebabnya dan diatasi.
Pasalnya hingga kini, pandemi COVID-19 masih belum menunjukkan tanda penurunan.
Warga juga dihimbau memperketat protokol kesehatan.
Agar tidak semakin memperburuk situasi.
Iwan Hermawan, Softan Herdiagama, Jakarta.